Along Ardian mengawali pertandingan pertamanya melawan Mark J. Prakash.
Di lapangan 1 Gor Satria 3 Purwokerto, Jawa Tengah pada Selasa sore.
Pemain asal Mansion Axis Badminton Club ini tidak mengalami kesulitan yang berarti.
Pada babak pertama, Along lebih banyak menguasai pertandingan.
Sementara lawannya, Mark J. Prakash, lebih banyak melakukan kesalahan sendiri.
Along pun menuntaskan babak pertama dengan skor 21.
Sementara pada babak kedua, Mark sempat memberikan perlawanan.
Namun hal ini hanya terjadi pada awal babak saja.
Along kembali pada ritme permainannya hingga menuntaskan babak kedua dengan skor 21.
Juara BNI Sirnas Bandung dan Batam ini menang straight game langsung dalam waktu 23 menit.
Kemenangan Along tak lepas dari usaha kerasnya sebelum mengikuti pertandingan Sirnas.
Bahkan persiapan sudah dimulai sejak tahun lalu.
Dengan mengikuti seluruh pertandingan untuk meraih poin. Turnamen.
Sirnas merupakan ajang bagi pemain berusia 14 tahun ini.
Untuk mewujudkan mimpinya menjadi pemain bulu tangkis dunia.
Di tahun lalu saya diikutin pertandingan buat nyari poin aja. Jadinya saya ikut semua pertandingan tahun lalu, mentoknya cuma 8 sama 16. Nah, di tahun ini saya
Ikuti semua sirnas ya, dan target saya emas. Jadinya saya ceritanya bisa ikut Bandung, Batam, sama Purwokerto. Karena saya menyumbang koin-koin gitu dari tahun lalu. Saya mau ikut yang profesional sampai masuk di PBSI. Cita-cita saya yaitu jadi pemain juara Olimpiade, juara dunia, juara lengan.
Keberhasilan Along tak lepas dari dukungan keluarga dan pelatih di klubnya.
Kerja keras serta disiplin menjadi modal utama dari Along.
Yang meraih medali emas pada Sirnas di Bandung dan Batam.
Jaga kondisi aja.
Terus juga kita.
Karena waktunya mepet terus kan kita jaganya.
Stamina-nya lebih kita jaga sih.
Biar nggak sakit aja.
Dan juga latihannya nggak terlalu berat.
Latihannya ya seminggu ini cuman tipis apa namanya?
Pendek-pendek aja, pendek-pendek aja, sumur pendek-pendek sama game pendek-pendek aja.
Dengan kemenangan ini,
Al memastikan satu tempat di babak 64 besar nomor TPA.
Yang akan bertanding pada Rabu.
Kemenangan ini juga membuka peluang dirinya.
Untuk meraih tiga gelar juara secara berturut-turut.
Imam Ambarwoto, Purwokerto, Jawa Tengah.